Kita beralih ke tanah air sekarang. Menjelang bergulirnya Liga 1 2018, sejumlah tim terus memperkuat komposisi pemain dengan mendatangkan sejumlah muka-muka baru.
Bali United dan Persib Bandung resmi mengontrak pemain asing baru, sedangkan Persebaya Surabaya merekrut pemain Indonesia yang pernah menimba ilmu di Eropa.
Bali United resmi mengumumkan rekrutan anyar mereka, Milos Krketic, melalui halaman resmi mereka.
Krkotic yang berposisi sebagai gelandang serang itu dikontrak untuk menggantikan Kevin Bruns yang diputus kontrak lantaran tidak memenuhi harapan manajemen Bali United.
Krkotic merupakan pemain tim nasional Montenegro pada 2013 yang menjadi rekan satu tim dari Mirko Vucinic dan Stefan Jovetic kala itu.
Seperti dilansir Transfermarkt, Krgotic belum berlabuh di Bali United, dirinya bermain untuk FK Kukesi, klub kasta tertinggi Liga Albania.
Kontestan Liga 1 lainnya Persib Bandung juga telah memperkenalkan pemain asing baru mereka, Jonathan Bauman.
Dilansir detik.com, Bauman yang berposisi sebagai striker itu diperkenalkan pada acara launching tim Sabtu 17 Maret lalu.
Ini menjadi kali pertama pemain 26 tahun itu merumput di Liga Indonesia.
Sebelumnya, Bauman hanya pemain klub-klub kecil di Argentina.
Sebelum berlabuh di Persib, Bauman sempat merasakan Liga Super Yunani bersama PAE Kerkyra.
Tim promosi Persebaya Surabaya juga menambah amunisi untuk berlaga di Liga 1 2018.
Persebaya resmi merekrut Arthur Irawan untuk berkompetisi di musim ini.
Arthur merupakan pemain Indonesia yang pernah berkesempatan menimba ilmu di Eropa bersama Espanyol.
Dan pengalaman Arthur bermain di
Panjang itu diharapkan mampu memberikan prestasi untuk Bajul Ijo di Liga 1 musim ini.
Me.
pengalaman artur bermain di spanyol itu diharapkan mampu memberikan prestasi untuk baju hijau di liga satu musim ini